Kadang-kadang kan kita itu sering diprovokasi.
Dan ketika diprovokasi kita jatuh.
Nah, itu yang saya bilang ingat.
Dia ingin kita kalah.
Kita dipukul, diinjak, dicurangin.
Lawan, kasih lihat siapa kita.
Siapa Indonesia gitu.
Dan lihat, pemain masih terus lari dengan segala kecapeannya.
Ya, itulah bangsa kita.
Bangsa kita kalau mau maju harus terus lari.
Apalagi ini banyak generasi muda ke depan gitu.